Ih, bawel.
Eh, kena ya?
Aduh, mata gue. Aduh, aduh.
Aduh, aduh, mata gua.
udah gue aja
Ini nih. Biar gue aja. Eh, lu habis dari mana pada? Nih.
Gue ini mesti di toilet kok.
Ah, kok tipu. Kan di sana juga ada toilet. Aduh.
Lo abis ketemu siapa sih emangnya?
Eh, ada nona.
Lo habis ketemu Gina ya?
Enggak.
iya enggak maksudnya tadi kan
Gue tadi pas ke toilet ada dia.
Terus ya kita ngobrol aja bentar gitu.
Nah itu Bob.
Jadi tadi yang gue obrolin sama Gina tuh tentang.
Sampai mana lu PDKT sama dia.
Mantap juga rambut lu nih.
Kok dia malah makin nutupin?
Kayaknya Darren lebih mentingin temen-temennya deh.
Daripada hubungan gue sama dia.
Aku kasih puding buat tante spesial banget.
Sebagai tanda terima kasih.
Karena tante udah terima lamarannya papa.
Tante itu kan udah deket satu sama.
Jadi gak ada salahnya.
Kalau tante itu melangkah ke hubungan lebih serius lagi sama papa kamu.
Mulai sekarang aku harus udah biasain dong.
Buat manggil tante mama.
Tante keberatan gak?
Ya tentu aja enggak dong.
Malahan tuh tante seneng banget.
Tante akan punya anak baik seperti kamu.
Aku juga seneng banget.
Aku bakalan punya mama baru yang baik banget kayak tante.
Tante, kayaknya aku harus pulang deh.
Tante, aku anterin pulang dulu ya.
Gak usah, tante pulang naik taksi aja.
Nanti sampai rumah jangan lupa telepon tante.
Yaudah kalau gitu aku pulang ya.
Tante hati-hati pulangnya.
Salam buat papa kamu ya.
Jaketnya Roman kan masih di mobil gue.
Kenapa tadi di sekolah gak gue balikin ya?
Gue balikin ke kosannya aja.
Masa iya gue beneran.
gak ada duit
gak ada duit
Mudah-mudahan aja Roman gak lagi tidur siang.
Dulu enak ada Victor di sini.
Gue bisa minjem duit kan?
Kira duit. Kira-kira siapa ya yang lagi butuh gue bikinin puisi romantis?
Butuh duit nih.
Sampai kapan gue makan mie instan? Terus motor gue mau gue kasih makan apa?
Bobby. Dia kan lagi PDKT sama Gina. Siapa tahu dia butuh puisi romantis.
Getar-getar nih. Si Roman.
Hey Bob, ah, gini Bob, lu kan lagi dekat nih sama Gina. Lu butuh puisi romantis gak sih? Butuh kan?
Pasti kan? Hah, untuk saat ini sih tidak sepertinya, Sob. Kok enggak? Lu jangan salah, Bob. Cewek, kalau
Lu kasih puisi romantis, pasti meleleh. Meleleh, emang lilin uji nyali meleleh. Bob, gue serius. Gua kasih.
Tahu ya, tanpa puisi-puisi.

Cinta sih. Kalau emang cinta itu nggak butuh puisi-puisi yang gombal. Pepatah apaan tuh, Bob? Ya udah, tutup lah. Kita.
Gimana cara bantu dia ya?
Pede lo itu tingkat dunia ya.
Wangi banget.
Lo pasti nyucinya dengan penuh perasaan ya?
Mbak gue kali yang nyuci, bukan gue.
Ini gue belum makan siang.
Kalau makan sekarang gue kayaknya.
Udah deh, gue traktir.
Apaan sih lo sok kaya lo traktir-traktir gue terus.
Lan, lo kan besok mau traktir gue sama yang lain.
Yaudah, biarin gue kali ini traktir lo.
Martabak anak kos.
Gue mau bikin martabak mie.
Mau nggak?
Tau lu gak level makan beginian.
Gak usah rese deh.
Kalau mau, bantuin gue dong.
Bantu apa?
Aduh, di rumah gue mana pernah ngulek cabe.
Cabenya di pasar.
Eh, kena ya?
Gue. Aduh, aduh.
Aduh.
Aduh, gimana ya?
ini tuh ini tuh
Sampai jumpa.